Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin berkunjung ke pabrik Paragon Tangerang, Banten pada Rabu 29 Desember 2000.
Kunjungan ini sebagai bentuk apresiasi atas pencapaian implementasi industri halal.
Dalam ajang Indonesia Halal Industry Award 2021 oleh Kementerian Perindustrian RI.
Kunjungan dan peninjauan ini juga merupakan bentuk dukungan terhadap industri Indonesia.
Untuk menjadi pemain ekonomi halal kelas global pada 2025.
Ma'ruf Amin menjelaskan halal dan inovasi menjadi dua hal kuat yang menjadi dasar Paragon.
Saya melihat ini karena perpaduan antara ya, halal dan inovasi.
Ini dua hal yang halal saja tidak cukup.
Inovasi saja menurut saya tidak cukup.
Tapi halal inovasi ini membuktikan.
CEO Grup Paragon Harman Subakat mengatakan,
Siap berkontribusi untuk menjadikan Indonesia pusat industri halal global.
Dengan menjadi industri yang memberikan kualitas dan inovasi pada setiap produknya.
Kalau kami tuh melihat halal itu juga bagian dari quality gitu.
Jadi pada prinsipnya kita terus tingkatkan, kita improve setiap hari.
Itu juga jadi satu visi.
Di Paragon bahwa kita tuh setiap hari tuh harus selalu lebih baik dari hari kemarin.
Kira-kira seperti itu sih.
Kalau di Indonesia mungkin melihatnya halal itu sudah hygiene factor.
Memang sebagai mayoritas muslim melihat.
Halal produk itu harus gitu.
Tapi di luar negeri itu menariknya.
Mereka mengaitkan halal itu juga dengan kualitas yang tinggi.
Keamanan untuk kulit seperti itu.

Dan sedang mempersiapkan produk agar cocok digunakan di negara.

Setiap inovasi yang dihadirkan baik dalam produk Wardah, Makeover, Emina, Kahf, Putri dan Labore.
Telah melewati uji keamanan dan keampuhan sesuai standar internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.